Presiden kelima Republik Indonesia Megawati Soekarno Putri meminta Presiden Joko Widodo untuk membubarkan Komisi Pemberantasan Korupsi atau KPK.
Karena dianggap tidak efektif. Apa yang kemudian bisa kita baca dari statement ini?
Apakah karena penegakan hukum seperti polisi dan juga kejaksaan sudah dianggap ideal dalam pemberantasan korupsi?
Atau jangan-jangan statement ini menjadi sindiran bagi KPK yang disebut-sebut semakin melemah?
Dan untuk menganalisa dan juga saya akan meminta tanggapannya, sudah terhubung bersama kami melalui sambungan virtual Koordinator Maki Boyamin Saiman.
Selamat sore atau selamat malam, Pak Boyamin.
Selamat sore Bram dan seluruh pemirsa CNN.
Baik, dan sebelumnya kami juga telah mengundang pihak KPK serta PDIP, namun belum dapat bergabung dalam dialog kita di sore hari ini.
Jadi langsung saja kepada Pak Boyamin, ini kita bisa memaknai apa?
Belum efektif tapi dibubarkan.
ketika belum efektif
Belum maksimal harusnya dimaksimalkan begitu.
Ya, saya kira husnudon aja.
Saya berprasangka baik terhadap Ibu Megawati.
Ini sebagai bentuk kritik sebenarnya kan gitu.
Kan itu menceritakan masa lalu.
Di saat-saat pernah bicara dengan Pak Joko Widodo misalnya.
Mengatakan ini KPK tidak efektif, dibubarkan aja.
Nah, saya mengambil angel tidak efektif.
Dan tidak efektifnya karena apa?
Kan misalnya gitu, kita kembalikan lagi.
Jadi saya melihatnya tidak efektif itu.
Karena memang belakangan banyak hal yang berkaitan dengan KPK.
Kontroversi pimpinan KPK melanggar kode etik.
Sampai bahkan Bu Lili mengundurkan diri.
Terus juga dugaan kebocoran.
Dugaan bahkan di rutan aja ada pungli.
Ini kan sesuatu yang dulu dijaga dengan baik.
Tapi sekarang kayak sesuatu yang biasa saja di KPK.
Nah, itu dari sisi perspektif saya melihatnya.
Bahwa belum efektif itu menjadi karena apa?
Nah, kita balik.
Sekarang Bu Mega saya yakin itu sebenarnya pengen efektif gitu loh.
Supaya kritikannya ini tidak dianggap angin lalu gitu.
Maka diberilah stressing di ketok palunya, yaitu dibubarkan gitu loh.
Jadi biar orang sekarang kan jadi heboh, jadi rame kan.
Dan KPK pun saya yakin kemudian ya kemudian introspeksi.
Tapi kalau Bu Mega misalnya hanya menyampaikan bahwa KPK belum efektif gitu, titik gitu.
Rasanya ya biasa-biasa aja, semua orang paham.
Kemudian ada pemukulan palu, itu ya itu suatu cara komunikasi Bu Mega saya kira.
Oke, kalau kita mengikuti logika itu berarti ini menjadi sebuah kritikan.
Mengapa kemudian tidak langsung ditujukan kepada KPK yang kemudian dianggap seharusnya menjadi lembaga penegakan hukum begitu?
Mengapa harus melemparkan itu, mendesak itu kepada presiden?
Ketika ini adalah sebuah kritik atas kondisi yang memang tidak dianggap ideal.
Apalagi ia menyebutkan ini adalah dibuat di masanya begitu.
Ya saya kira gini, kalau mau lebih jauh sebenarnya itu kan disampaikan ke Pak Jokowi.
Posisi yang seperti ini kan salah satunya adanya revisi Undang-Undang KPK nomor tahun 2019 lah.
Nah, kalau begitu kan ketika bicara kepada Pak Jokowi itu kan bisa jadi saya mudah-mudahan memahaminya.
Ya, diperintahkan untuk dicabut revisi Undang-Undang Nomor 19 Tahun 2019, dikembalikan ke undang-undang yang lama.
Yaitu lebih independen, lebih kuat dan lain sebagainya gitu kan.
Apa pun revisi itu kan tanda kutip kan pelemahan, meskipun dibungkus dengan judul katanya penguatan, tapi apa pun pelemahan.
Ya, jadi tinggal Bu Mega tinggal jauh gitu menyampaikan, memerintah begitu kepada fraksi DPR dari PDIP.
Untuk mencabut revisi Undang-Undang KPK, dan dari sisi presiden itu kan juga dari PDIP yang tanda kutip kadang-kadang disebut sebagai petugas partai.
Tinggal menyampaikan aja pada Pak Presiden, cabut tuh revisi Undang-Undang KPK.
Malah saya memandangnya seperti itu. Jadi saya matur pada Bu Mega, mohon disampaikan kepada DPR dari PDIP dan juga nanti bergerak di DPR.
Dan pada eksekutif yang Pak Jokowi dari PDIP, ya salah satunya cabut revisi Undang-Undang KPK supaya lebih efektif gitu.
Baik, baik. Pak Boyamin, kalau kemudian kita menganggap hari ini itu adalah sebuah kritik, sebuah sarkasem begitu ya.
Apakah kemudian dengan model high context atau kemudian sesuatu yang tersirat begini akan bisa sampai ke publik bahwa hari ini semangat pemberantasan korupsi itu masih ada?
Bukankah kemudian dengan seperti ini akan juga publik menganggap, oh jangan-jangan memang narasi yang berkembang selama ini.
Tuduhan-tuduhan soal pelemahan KPK itu memang terjadi dan terus berjalan begitu, Pak Boyamin.
Ya, saya yakin Ibu Megawati sebagai seorang ibu tidak akan tega membunuh anaknya.
Nah, ini kan KPK ini kan anaknya.
Yang diakui dilahirkan zaman dia gitu.
Jadi rasanya tidak mungkin.
Dan pada posisi ini kan memang untuk pemberantasan korupsi Bu Mega ini kan juga paham untuk dikeroyok banyak, gitu kan, termasuk kepolisian, kejaksaan.
Buktinya dengan ada KPK sekarang kejaksaan mulai bisa menggeliat dan mencapai titik kerja paling tinggi di angka 80 dari survei, di atas 80 bahkan, dan triliunan yang diurusi gitu.
Kepolisian juga sudah mulai menggeliat misalnya.
Dan itu karena triggernya dianggap ada KPK.
Kalau tidak ada KPK, saya yakin ini posisinya masih seperti dulu-dulu lagi.
Jadi ini saya kira dalam posisi yang dari legalitas, Ibu Megawati saya yakin juga paham sekarang ada putusan Mahkamah Konstitusi berkaitan dengan perpanjangan jadi 5 tahun dan juga masa seleksi dari ini apa umur 40, 50 tapi pernah jadi pimpinan KPK.
Dalam hal itu kan berarti malah sudah dikukuhkan Mahkamah Konstitusi.
Tanda kutip seperti sudah ada di dalam konstitusi.

Jadi semakin rasanya semakin susah untuk dibubarkan karena putusan MK dikemanakan kalau kemudian undang-undang KPK dibubarkan misalnya begitu.
Jadi ini sudah pada tahapan sebenarnya sudah lebih kuat KPK sekarang karena ada putusan Mahkamah Konstitusi yang memperkuat KPK dengan masa jabatan 5 tahun dan lain sebagainya itu.
Ini saya yakin masih dalam konteks Bu Mega.
Sebenarnya ini lecutan kepada KPK dan tanda kutip kepada Pak Jokowi.
Karena apa pun Pak Jokowi adalah panglima tertinggi pemberantasan korupsi.
Karena berdasarkan undang undang yang baru, KPK kan di rumpun eksekutif.
Jadi sebenarnya kerja berat besarnya itu adalah membentuk tata kelola pemerintahan yang baik.
Itu tugasnya KPK.
Mohon kepada Pak Presiden, kira-kira gitu.
Pimpin KPK, beri tugas kepada Pak KPK, beri kepercayaan penuh kepada KPK untuk membuat tata kelola pemerintahan yang baik.
Pemerintahan yang baik itu kan amanah, transparan, terbuka.
Dan kemudian tidak korupsi juga begitu.
Nah, itu kan harus ada sisi pencegahannya supaya anggaran berbasis kinerja.
Sehingga tidak bisa dikorup.
Supaya tidak ada tender-tender yang kayak kemarin abal-abal, fiktif, dan ugal-ugalan seperti BTS Kominfo.
Supaya itu menjadi perhatian.
Kira-kira gitu loh.
Jadi Bu Megawati itu selain mengkritik KPK, saya kira memberi amanah pada Pak Jokowi untuk memimpin pemberantasan korupsi bersama KPK.
Ketika, oke, ini terakhir Pak Boyamin singkat saja.
Kalau kemudian hari ini orang
Menafsirkan begitu apa yang kemudian disampaikan atau statement dari Bu Mega ini adalah.
Kemudian menganggap bahwa lembaga yang seharusnya yaitu kepolisian dan juga kejaksaan hari ini sudah lebih mampu, lebih matang begitu.
Apalagi Anda mengatakan triggernya adalah KPK.
Apakah memang kedua lembaga ini sudah sampai pada titik yang seharusnya begitu dalam pandangan Maki?
Belum, Bram, belum, belum.
Jadi masih perlu ada teman gitu sebagai kompetitor kalau lebih tinggi lagi.
contor part begitu ya
Gitu ya? Pesaing. Kalau tidak ada pesaing, saya khawatir nanti kejaksaan sama kepolisian melempem lagi gitu.
Jadi boleh KPK dibubarkan, gitu, tanda kutipnya bahwa visi KPK sudah selesai, artinya korupsi sudah habis, sudah tidak ada gitu.
Dan itu masih agak jauh gitu. Jadi KPK boleh dibubarkan kalau sudah tidak ada korupsi kan itu.
Dan itu masih jauh. Dan ini sebenarnya hal-hal yang mudah bisa dicapai gitu kalau ada niat, ada kemauan, dan setidaknya pemerintah betul-betul mendukung KPK.
Untuk memberantas korupsi dengan cara tidak diintervensi.
Tidak disuruh untuk kekuatan politik untuk menghantam lawan politik gitu loh. Jadi diberi independensi dan diberi dukungan penuh.
Tapi tuduhan itu masih ada berarti ya, Pak Boyamin ya, sejauh ini digunakan sebagai alat politik begitu?
Ya, kan pada posisi yang beberapa hal gitu, saya misalnya KPK dulu ada beberapa yang misalnya bahkan pimpinan KPK yang tergoda untuk urusan politik bahkan pilpres gitu. Ada yang pengen jadi.
Nah, ini godaan godaan ini dari dua pihak, jadi bukan dari pihak luar aja, tapi pihak dalam.
Nah, ini mari kita jaga KPK supaya tidak terkena intervensi politik.
Dari mana pertama kali dari pimpinan kepala negara, kepala pemerintahan Pak Jokowi menegaskan bahwa KPK akan didorong untuk independen dan tidak akan ada intervensi.
Jadi dukungan itu yang dibutuhkan KPK dan nampaknya KPK sementara ini seperti kurang perhatian dan dukungan dari kepala negara menurut saya.
Dan itu perlu penegakan.
Maka Bu Megawati saya memahaminya ke situ, Bram.
Oke, baik, baik. Kita akan tunggu bagaimana kemudian statement ataupun pembahasan dari isu ini terus bergulir.
Terima kasih atas waktu dan juga insight dari Anda, Pak Boyamin Saiman, Koordinator MAKI, telah bergabung bersama.
terima kasih pak
Sehat selalu, Bapak.
Masih, masih.